Ini dari jam berapa kamu beli?
Baru, Mak, Aceng baru beli.
Kalau baru masa basi?
Mak, mungkin ini dari tukang buburnya udah basi, Mak.
Pasti kamu kelayapan dulu cari cewek kan?
Enggak, Mak, enggak.
Eh, Pak, baik-baik jagain anaknya.
Ada Aceng tuh.
Kang Dadang kan tahu sendiri.
Kalau dokter Clara datang.
Si Aceh langsung ganti baju.
Langsung disemprot minyak wangi.
Itu suka sama Aceng, Kang Dadang.
Aceh kan menghormati tamu.
Ya kan, Kum?
Serah kamu lah, Doi.
Itu teh.

Cuma iri, Kang.
Kenapa kemarin diajakin gak mau?
Kamu mah.
Lagi pada ngerumpi di jalan.
Sudah denger belum bisnisnya si Idan?
Kalian tahu Dadang kan?
Dadang itu udah raja pamer.
Kalau si Idan.
Seperti nasi goreng.
Sok pamernya ada.
Pokoknya semuanya di situ.
Cuma dua hal yang dia nggak tahu.
Nggak tahu diri sama nggak tahu malu.
Sekarang Kang Idan teh sudah kaya lagi, Kang.
Mungkin minjem dari orang.
Saya kan kasih 2 juta.
Ntar dipulanginnya.
Juta 400. Jangan-jangan bisnis.
Tuh dengerin kata Aceng.
Katanya Mas Suha sakit ya? Sakit tenggorokan. Oh, kamu tahu? Ih, Mams, biasanya kalau orangnya
Marah itu sakitnya pasti sakit tenggorokan.
Tut, semua orang mah kalau punya menantu kayak Aceng juga.
Pasti marah-marah. Ya dua sapu yang bener.
Ini sapunya udah jelek, Mams.
Ih, alasan aja kamu mah.
Nanti kalau nyapunya nggak bersih, suaminya berewokan.
Mas Suha sakit?
Iya, Ce, kasian.
Soalnya mau nganterin bubur kacang hijau buat emak.
Dadah, Om Aceng.
Ada sapu yang bagus gak?
Semua juga bagus-bagus, cu.
Apaan itu sapu jelek?
Itu kan Ciyoyo belinya udah lama.
Ya udah tuh sapu buat saya satu deh.
Sapunya aja. Bagus nih ya.
Bentar, saya ambil uang dulu.
Bukunya bilang irit.
Buku motor atau buku kompor?
Ya buku motor atuh Kang Dadang.
Padahal baru diisi pol.
Tinggal satu kotak.
Satu kotak apa satu strip nih?
Kamu mah sukanya bikin Idoi bingung.
Lihat muka bingungnya.
Tuh lihat tuh.
Sekarang sedih tuh.
Dadang mah jahat.
Masa saya dibilang strip?
Strip kan artinya gila tuh, Kang Dadang.
Kamu mah strip.
Strip itu artinya garis, doi.
Bensin kamu itu berarti tinggal di garis terakhir.
Kalau kamu lihat petunjuk bensin itu kan ada beberapa garis.
Kamu tuh yang garisnya yang terakhir satu strip.
Pah, motornya masih nyala.
Gak tahu Om Akum.
Kontaknya dikembalikan ke arah kiri begitu.
Jeniper nggak ngerti.
tanda tanda yang saya pun
Ini bubur kacang hijaunya udah ada.
Yuk, Mak, makan dulu ya.
Bisa duduk ya, Ma.
Enak dong, Oma pasti.
Maaf ya Maya, lama bubur kacang hijaunya.
Soalnya yang di pertigaan tuh tutup.
Yang di perempatan pulang kampung katanya.
Jadi Aceng muter-muter dulu nyari bubur kacang hijaunya.
Terima kasih ya, Ceng.
Aceng teh melakukan seperti ini biar emak cepat sembuh.
Habisin, biar kenyang.
Kenapa, Mak?
Ini dari jam berapa kamu beli?
Baru, Mak, Aceng baru beli.
Kalau baru masa basi?
Mak, mungkin ini dari tukang buburnya udah basi, Mak.
Pasti kamu kelayapan dulu cari cewek kan?
Aceng cuma cari tukang buburnya muter-muter.
Jauh mungkin, Mak.
Nih, nggak mau.
Emak nggak mau, nggak mau, nggak mau, nggak mau.
Ini tukang buburnya nih, Mak. Duh.
Mak mau makan apa dong?
Nggak ada yang jual bodoh, Mak.
Kamu hebat nggak sekarang?
Belajar masak buat Debbie.
Tapi saya mulai takut, Kum.
Hidup ini bukan masalah seberapa banyak yang kita ketahui.
Tapi seberapa banyak yang bisa bermanfaat buat orang lain.

Pak Ustadz benar.
Kapan saya pernah salah, Kusoy?
Apalagi untuk orang seusia saya, Pak Ustadz.
Jangan nunggu setua kamu dulu, baru memikirkan memberi manfaat.
Coba kalau kamu berpikir seperti itu dari dulu.
Pasti sudah banyak manfaat yang kamu berikan buat orang lain.
Iya, Pak Ustadz.
iya pak ustadz
Tidak mungkin tidak.
Ilmu itu kalau disimpan sendiri jadi busuk.
Ucapan Pak Ustadz itu akan selalu saya ingat.
Makanya saya teh tidak banyak omong.
Tapi sekali saya omong berisik.
Terima kasih, Pak Ustadz.